Gue jual. Emang gue tanya-tanya, lo mau bikin apa?
Dodol emang susah.
Wah, ini harus dilaporin nih.
Penimbunan barang-barang sembako.
Lo mau laporin ke mana?
Ke polisi nih, banyak barang.
Udah diem lo, tau gak diem.
Ngerti gak lu gue bilang diem?
Yang punya gue, yang jual gue.
Mau jual sama siapa aja nggak ada urusan sama lo. Diam. Udah, Mut.
Eh.
Ya udah, kalau misalnya menteganya udah diborong sama orang.
Ayo nanti cari di warung yang lainnya.
Pelit amat jadi orang.
Eh, Mut, lu jangan ikut campur ya.
Tadi ayah lagi beli kue, mentega habis.
Kebetulan ayah kan mau ke Penggadaian nih.
Jalannya kan sama nih.
Ayo pegel banget sama Bang Kardun, Umi.
Udah tahu keadaan gawat begini, anak bini kelaparan.
Eh, dia malah kagak kerja. Sekarang kabur dia, Umi.
Tapi Mpo jangan tersinggung ya.
Kalau misalnya kehidupan Mpok terus-terusan seperti ini kagak berubah.
Gimana Mpo bisa menopang kehidupan Mpo dan anak-anak.
Nah itu dia, Umi.
Punya emas cuma sebatang kara tuh kagak ada lagi.
Ya terpaksa deh.
Semua emas sudah habis.
Udah ludes.
Astagfirullahaladzim. Pok.
Mpo ada kepikiran cari kerja gitu?
Sih mau kerja apa aja.
Ya cuman ayah sama si Neneng kan kagak pinter-pinter amat tuh nyari kerjaan.
Terus kerjaan apa dong Umi yang enak buat Aye nih sama Neneng?
Pok, ayah kan punya usaha jual-jual kue-kue kering.
Nanti hasilnya kan kita bisa bagi dua.
Wah, kalau itu mah.
Tapi ayah kan kagak pinter-pinter bikin kue nih.
Ya kalau saya bantu-bantu dikit mah.
Nanti ayah ajarin gimana cara bikinnya ya.
Tapi kerjanya kagak berat-berat amat kan ya?
Kagak, insya Allah.
Syukurlah kalau mpok mpok setuju.
Ayah seneng dengernya.
Kagak setuju lagi.
Alhamdulillah, ayah juga seneng dengernya.
Ya Allah.
Eh, Atika cantik bener.
Atika juga mau ke sono.
Mau beli pampers buat si Daos.
Umi, kalau gitu pergi dulu deh.
Ngapain jalan sama janda gede kayak gini?
Heh, lagian siapa yang mau jalan sama lu?
Dasar gentong air lo.
Kagak baik ini bulan Ramadan.
Kebetulan lu pada datang belanja.
Gua ada berita penting.
Berita apaan, Pak Haji?
Lu pasti belum pada tahu.
Kemarin, keluarga si Sulam, termasuk Robi dan si Nelan ke rumah gua.
Ngemis-ngemis ngelamar anak gua si Rumana.
Lah terus gimana?
Jadi dong keluarga Pak Haji ame Haji Sulam besanan.
Amit amit deh kalau gue ngebebasin keluarga hantu.
Eh, lo dengerin ya pade ya.
Selama ini santer bener tuh kalau si Robi sama si Rumana.
Padahal sudah jelas gua sama si Umi ini sudah keras menolak hubungan Rumana sama si Robi.
Dia berani-beraninya neken gua sama si Umi datang ngelamar si Rumana.
lu tau gak hasilnya
Ya nggak tahu lah Bu Haji.
Lamarannya si Robi itu mentah-mentah ditolak. Yang bener, Bu Haji. Jadi si Robi udah kagak ada harapannya lagi.
Put.
jadi si robi udah gak ada harapannya lagi dong

Tus, tus, tus.
Siapa yang ditolak sama Rumana?
Mas Rahmadi ya?
Sok tau lo ya.
Justru si Ramadi itu yang diterima, dodol.
Wah, Oce salah loh.
Ya, bibit unggul.
Berarti kalau gitu yang ditolak.
Berarti Abang Robi sama Rumana sekarang udah di end gitu ya?
Lo tahu si Romana nolak mentah-mentah sama.
Nah, gitu.
Emang ye kalau jodoh tuh kagak ke mana.
Ya Allah, gue demen banget nih denger berita ini.
Berarti Abang Robi sekarang jomblo dong.
Ini kesempatan emas buat gue.
Bulan puasa makin cakep aja.
Udah ah kalau gitu Atika kagak jadi belanjanya.
Habis ya, noh ada kelenengan sawah gangguin.
Orang masih kangen juga. Mau beli
Kenapa lo?
Ayah mau beli mentega.
biasanya kan taruh di sini
Pastinya itu mentega dibeli buat bikin kue nih.
Pesenannya makin banyak aja kayaknya si Mariam nih.
Pantes aja dagangan gue kagak laku.
Menteganya habis, Mariam.
Eh, jangan bohong.
Itu mentega udah ada yang beli. Makanya gue umpetin di situ di pojokan supaya kagak diambil orang. Lu nggak paham apa?
Pesanan orang. Buat apaan banyak-banyak? Nih, apa urusannya? Gue ini cuma dagang, ada yang
Beli gue jual. Emang gue tanya-tanya, lo mau bikin apa? Dodol lo emang susah. Wah, ini harus dilaporin nih.
Penimbunan barang-barang sembako. Lo mau laporin ke mana? Hah? Lo ngomong jangan sembarangan lo ya.
Iya, ke polisi nih, banyak barang. Udah diem lo, tau nggak diem, ngerti nggak lo gue bilang?
Diam. Ini minimarket, minimarket gue, yang punya gue, yang jual gue. Mau jual sama siapa aja nggak.
Ada urusan sama lo. Diam. Udah, Mun. Diam lu. Bu Hajah, ya udah kalau misalnya menteganya udah diborong sama orang.
Nanti cari di warung yang lain ya. Ayo jalan dulu. Assalamualaikum. Mari, Cing.
Eh, Mud, lu jangan ikut.
Campur ya urusan abang sama mpok lu sini. Pok, orang beli mentega, bukan nyolong. Suka-suka gue. Gue.
Yang punya. Ah, gue mau jual sama siapa aja nggak ada urusan. Yang penting dagangan gue laku habis gitu.
Sampai lebaran kucing nih, ayo sumpahin kagak laku. Orang mau beli dengan tulus dan ikhlas, ditolak rezekinya.
Allah marah. Oh, jadi lu nyumpahin gue ya? Hah? Lu bilang aja terus terang, lo makan masih di sini.
Jangan macem-macem lo. Eh, masih ada harta aja juga di sini. Kagak ada lo kalau lo makan di sini, berarti lo udah gak punya harta. Coba, coba, ambil.
Susah tuh be, ada lo tuh aja.